Jahat gimana sih? Kita kan gak punya apa-apa.
Apa yang mau dijahatin?
Iya, sama lu sih kagak.
Si Wulan kan emasnya banyak.
Siapa tahu dia mau ngejahatin si Wulan.
Abang suuzon aja nggak baik.
Dua berapa, Mi?
Ya segitulah pokoknya.
4 miliar, Tam.
Iya, Kang, sempat kepikiran mau buka.
Kasih pinjaman ke orang-orang.
Nggak boleh itu kalau pakai bunga seperti itu.
Seperti rentenir itu namanya.
Riba itu berdosa.
Masuk neraka nanti.
Udah pinter ente nasihatin orang.
Ambo cuma meluruskan saja.
Sini aneh kasih tau ente. Ya usah.
Kenapa gua kagak dapat duit penggantian?
Yang lain dapat.
Yang datang ke rumah juragan bos.
Gak bisa begitu dong.
Ente jangan marah sama aneh.
Marah tuh sama juragan bos.
Dia itu sudah ke rumah juragan, Bos.
Dan ambo yakin dia dapat.
Tuh gantungan kunci sama gua.
Udah kagak dapat penggantian.
Gue disuruh bayar setoran lagi.
Kata Kang Jamil, Kang.
Omongan itu teh doa.
Punya utang setoran.
Eh, Cepot, diam. Gua lagi pusing.
Ambo kira sajam, indak taunya sampan.
Kunci angkot aneh.
Ambo baik kan?
Membantu kamu menyambung kata.
Jadinya kamu indah bingung lagi menebak-nebak apa yang mau dikatakan si Rambo.
Indah usah bilang terima kasih. Ambo ikhlas.
Nanti saja kopinya.
Gua harus cari alasan.
Juragan bos kagak ngasih penggantian.
Di situ ini kopinya.
Lu ke mana sih tadi siang?
Lu kagak ada.
Sama juragan bos.
Dan gara-gara itu juga.
Abang jadi ngutang setoran.
Sopi habis ke depan.
Eh, terus Bang.
Neneng yang kemarin.
Lu ketemu sama dia.
Ya macem-macem lah, Bang.
Namanya juga perempuan.
Kalau udah ketemu Wulan, Nunik.
Lu kenalin juga sama si Neneng.
Udah tidur Mi, sadap.
Ingat gak sama Neneng?
Yang ngomongnya manja-manja gitu.
Tadi Umi ketemu dia ngomongnya.
Yang waktu itu mau dilabrak sama Pok Sopi.
Abi sebentar, sebentar.
Main tinggal aja.
Umi tuh cuma gak habis pikir.
Kok bisa ya akrab sama si Neneng?
Padahal ya ampun suaranya itu loh, Bi.
Nggak enak banget ngomongnya dari hidung.
Gitu loh.
Biarin urusan orang.

Emangnya kenapa sih, Bang?
Lu kenalin si Wulan sama si Nunik ke si Neneng.
Kenapa sih, Bang?
Kalau si nenengnya orang jahat.
Gimana? Ih, jahat gimana?
Gimana sih?
kita kan udah tidur
Apa yang mau dijahatin?
Si Wulan kan emasnya banyak.
Dia mau ngejahatin si Wulan.
Lah itu si Neneng.
abang seuzon aja
Lah itu si Neneng.